Ya, sementara itu Gerindra dan PKS telah mengikat janji koalisi dalam surat perjanjian yang ditandatangani kedua petinggi partai.
Dan dalam surat perjanjian tersebut, Gerindra berjanji akan menggandeng PKS dalam Pilpres 2019.
Surat perjanjian kerjasama ditandatangani oleh Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto dan Ketua Majelis Syura PKS Salim Segaf Al-Jufri.
Surat tersebut ditandatangani di rumah pribadi Salim Segaf pada akhir tahun lalu, tepatnya sebelum pendaftaran Pilgub Jawa Barat.
Dalam surat perjanjian ada dua poin penting. Yang pertama, Gerindra akan mengambil cawapres dari kader PKS.
Sementara poin kedua, Gerindra akan menerima cawapres dari tokoh yang direkomendasikan oleh PKS.
Elit PKS membenarkan isi surat tersebut.
Menurut elit PKS, surat perjanjian sebagai bentuk komitmen politik untuk maju bersama dalam Pilpres 2019.
Sementara elit Gerindra membantah ada surat perjanjian kerjasama.
Namun membenarkan adanya pembicaraan informal soal posisi capres-cawapres.
Di antara Gerindra dan PKS.